Nasib tragis yang menimpa anjing bernama Kenan menyedot perhatian dari banyak pihak.
Dugaan kematian anjing bernama Canon ini akibat penyiksaan hingga persoalan larangan memelihara anjing seiring dengan rencana destinasi wisata halal.
Lalu apa sebenarnya yang terjadi terhadap Cannon?
Kami sebelumnya juga sudah mencoba menghubungi Kepala Satpol PP dan Camat Pulau Banyak untuk memberikan pernyataan atas kasus yang terjadi.
Namun sayang sekali keduanya menolak untuk hadir dan juga memberikan pernyataan.
Begitu juga Bupati Aceh Singkil yang menyatakan berhalangan untuk berdiskusi dengan kami malam hari ini.
Dan selengkapnya untuk membahas kasus Canon yang akhirnya menyeret penerapan wisata halal di Aceh sudah bergabung Pak Surkani.
Kepala Bidang Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Disparpora Aceh Singkil dan juga Ketua Animal Defenders Indonesia bergabung Mas Doni Herdaru Tona.
Selamat malam Pak Surkani dan juga Mas Doni.
Selamat malam, Mbak.
Baik, saya ke Pak Surkani dulu. Jadi Pak Surkani, bagaimana sosialisasi kemudian kedudukan larangan memelihara anjing sebagai bagian dalam penerapan wisata halal di Aceh Singkil ini?
Halo Pak Surkani.
Iya, bisa mendengar suara saya, Pak? Jelas?
Saya apa putus-putus ya?
Iya, Bapak bisa mendengar suara saya, Pak Surkani?
Saya lagi di tengah laut ini, Mbak.
Oke, Pak Surkani, jadi bagaimana kemudian sosialisasi dan kedudukan larangan memelihara anjing sebagai bagian dari penerapan destinasi wisata halal di Aceh Singkil ini?
Oh ya, dalam penerapan destinasi wisata halal, kita mengacu kepada Kanun nomor 10 tahun 2019 yang di situ tentang pariwisata halal di Aceh.
Jadi semua komponen apa namanya destinasi, akomodasi, makan minum, kemudian transportasi itu harus mengacu kepada standarisasi syariah atau halal.
Jadi terkait penggunaan atau pemeliharaan hewan seperti anjing di destinasi wisata itu jelas termasuk dilarang.
Karena juga setelah qanun itu lahir, juga ada surat edaran Pak Gubernur nomor 556 garing 2266 2019 bulan.
Februari tentang larangan itu juga, Mbak. Jadi ada larangan untuk memelihara hewan babi dan anjing di destinasi wisata di seluruh Aceh.
Kemudian ada lagi pelarangan untuk menjual atau mengkonsumsi minuman keras di destinasi wisata. Ya.
Jadi dasar inilah yang kita sosialisasikan terus kepada kawan-kawan pelaku wisata yang ada di Aceh Singkil, khususnya di Kepulauan Banyak, agar ini dipatuhi.
Ini adalah kearifan lokal kita.
Oke, jadi memang ada dasarnya peraturan dan juga instruksi gubernur ini.
Larangan ini hanya berlaku untuk di Aceh Singkil saja atau seluruh Aceh sebenarnya?
Qanun itu berlaku seluruh.
Selama ini komunikasi terhadap mereka-mereka masyarakat dan juga pemilik tempat usaha seperti resort atau penginapan di Aceh Singkil terhadap larangan ini seperti apa?
Apakah Canon itu satu-satunya anjing yang ada di situ?
Oh, enggak, enggak.
Jadi sosialisasi ini sudah kita lakukan dari tahun 2019.
Jadi Pak Camat sudah menyurati resort-resort yang ada di Kabupaten Aceh yang ada di Kepulauan Banyak.
Bukan hanya Canon.
Itu semua yang ada di pulau-pulau lain juga disurati.
Agar mematuhi ini, agar kalaupun ada anjing yang dipelihara sekarang, tolong dipindahkan.
Tolong dipindahkan dengan baik-baik.
Tidak ada unsur mau membunuh atau menyiksa dan segala macam.
Itu persuasif enggak.
Tertulis sudah, persuasif sudah.
Kemudian ada rembuk adat lagi dari dua kecamatan di Kepulauan Banyak ini juga menolak hewan-hewan seperti anjing dan babi.
Yang lain mematuhi imbauan dan larangan tersebut, tapi tidak pemilik anjing bernama Canon ini artinya?
Jadi yang pemilik anjing Canon ini kita sudah bicara hati ke hati juga.
Secara kawan juga udah ingatkan terus.

Bahkan si Canon ini ada melahirkan anak sampai 7 ekor.
Itu juga polemiknya yang dua aja belum selesai kok ditambah kan gitu.
Apa informasi yang Anda dapatkan?
Artinya sudah berbicara secara lisan dan juga sudah ada surat teguran, surat yang dilayangkan terhadap pemilik.
Artinya tidak diindahkan.
Jadi betul gini, Mbak.
Bulan yang lalu sebelum evakuasi itu sudah disurati kembali sama Pak Camat.
Pak Mukim ini pemangku adat di kecamatan.
Jadi langsung berkomunikasi dengan pemiliknya.
Bahkan sudah ada kata sepakat bahwa silakan diambil, nanti saya di Singkil jemput di Fusi Kenon.
Nah, dijemput, silakan diambil sama petugas.
Tapi nanti sampai di Singkil saya akan jemput.
saya akan jemput di sisi canon
Medan kan gitu.
Cuma dalam hal eksekusi kemarin, ya maklumlah mungkin petugas ada yang panik segala macam barangkali.
Dalam pengamanan si apa namanya si Canon itu sendiri.
Mungkin ada yang menduga tidak standar, tidak ada SOP, tidak ada kerangkeng, segala macam.
Jadi saya juga tidak bisa menjawab karena kan bukan ranah saya ya Mbak ya.
Sudah juga diketahui sama pihak resortnya. Cuma dia posisinya ada di Medan. Jadi sementara apa namanya petugas tim ini memang sudah menyampaikan.
Kami datang. Bahkan yang menaruh si Canon itu di keranjang itu adalah orang resort itu sendiri.
Pertama. Orang resort? Iya. Oke. Ya, jadi petugas menyarankan tolong kalian yang mengerti.
Bahasa dia, tolong itu ditaruh dulu di keranjang itu. Oke, yang kami lihat dalam video yang beredar.
Ini kan tampak beberapa petugas, bahkan ada petugas yang menggunakan seperti kayu begitu.
Prosedurnya memang seharusnya seperti apa? Kita mengerti, mungkin masyarakat paham ada.
Peraturannya, ada landasan hukumnya, ada instruksi gubernurnya bahwa tidak boleh memelihara anjing.
Dan babi di kawasan.
Aceh secara keseluruhan, namun tetap ada prosedur karena yang kami lihat seperti petugas menggunakan.
Kayu, kemudian seperti yang dinyatakan oleh pemilik Canon di akunnya juga bahwa dimasukkan ke dalam.
Keranjang sayur, keranjang buah, kemudian ditutup terpal. Ini bukan prosedur yang layak banyak pihak.
Yang menganggap. Mbak, saya luruskan sedikit bahwa apa namanya prosedur penangkapan itu.
Bukan penangkapan, memang dia pemilik itu sendiri suruh evakuasi bawa ke Singkil gitu. Jadi kita harus.
Luruskan juga ya, yang fakta di lapangan dengan yang beredar di dunia maya kan gitu. Oh.
Oke, maksudnya saya coba tangkap lagi, saya luruskan lagi. Artinya sudah sepengetahuan.
Pemiliknya bahwa hari itu akan dijemput dan silahkan untuk mengeksekusi Canon ini, begitu?
Saya lagi investigasi juga ke lapangan tadi, nanya yang sebenarnya, biar saya juga apa namanya.
Informasinya tidak miring kan, tidak bias. Oke, dengan saya tidak ikut di dalam tim itu kemarin.
Betul, betul. Tapi menurut Anda, apakah ini sesuai dengan prosedur evakuasi Canon ini?
Kalau gini Mbak, jadi gini, image si Canon ini adalah anjing galak. Jadi dia ada beberapa insiden.
Dikejar banyak dan ada bukti-buktinya. Oke. Karena image-nya dia anjing galak, mungkin petugas.
secara psikologi dia melindungi media juga untuk apa namanya serangan ini iya oke vaig

memberikan kuncinya ke dan sadar

Pak Surkani, tadi Anda sampaikan Canon ini kan beranak pinak, sudah ada anaknya 6 sampai 7 ekor.
Artinya yang juga dievakuasi tidak hanya Kenan sendiri, anak anaknya pun juga?
Anak-anaknya udah duluan dibawa pemilik kan.
Oh, di antar pemiliknya sendiri, anak-anaknya?
Bukan hari itu, mungkin bulan-bulan sebelumnya, minggu-minggu sebelumnya udah dibawa.
Oke, diantarkan pemiliknya, bukan dijemput oleh Satpol PP ya?
Ya, diantar pemiliknya.
Oke, Pak Surkani tahan, saya mau ke Mas Doni dari Animal Defenders Indonesia.
Mas Doni dan teman-teman dari Animal Defenders Indonesia khusus datang dari Jakarta ke Aceh untuk mengawal kasus matinya anjing Cannon ini.
Mas Doni, selamat malam.
Oke, Anda juga mungkin mendengar tadi tanggapan dan juga jawaban dari Pak Serkani ya.
Ya, terima kasih.
Yang pertama, saya mau menanggapi tentang stigma bahwa Canon galak.
Bahwa anjing galak kalau dibiarkan misalnya ada di sekitar resort tentunya akan merugikan resort itu sendiri.
Logikanya tamu tidak akan mau datang.
Ya, terus kesaksian lengkap nih dari masyarakat, ada yang anti Canon, ada yang pro Canon.
Kesaksian tentang bapaknya si Kenan ada.
Ya, yang kedua, kalau ada kasus gigitan.
Lalu tidak ada tindakan dari dinas terkait.
Yaitu Dinas Peternakan dan Perikanan.
Tidak mengamankan si Canon.
Dan tidak mengobservasi si Canon.
Selama 14 hari.
Kita akan pertanyakan ke mana dinas Peternakan dan Perikanan Aceh ke mana?
Ketika ada kasus gigitan oleh anjing dan mereka tidak melakukan.
Kan.
Penangkapan anjing ini yang kita tidak mau mengganggu penegakan wisata halal.
Ini adalah di luar.
Yang kamu kritisi adalah pola penangkapannya.
Seharusnya yang mengatasi dan menangani hewan adalah Dinas Peternakan dan Perikanan.
Mereka punya alatnya.
Mereka punya pengetahuannya.
Mereka punya teknisnya.
Apa yang terjadi dengan
Satpol PP mereka tidak punya pengetahuannya.
Mereka tidak punya alatnya.
Mereka nggak punya knowledge.
Hal itu dan ini yang terjadi. Bahkan.
Saya punya videonya.
Canon taruh di keranjang sayur.
Lalu ditutup dengan terpal, diikat.
Bagaimana caranya itu anjing bisa bernafas?
Jam dari Pulau Panjang ke Singkil. Dan ini yang saya yakin menjadi penyebab kematian.
Kami hanya mau mengkritisi hal ini. Tidak anti Islam, kami tidak.
Yang perlu digarisbawahi adalah kami ingin ini menjadi pelajaran agar tidak terulang lagi. Anggaplah kami sebagai kawan-kawan yang sedang mengawasi pelaksanaan tes halal. Oke, Mas Doni. Anggap kami sebagai sahabat. Agar teman-teman yang melaksanakan tindakannya agar tidak keliru di kemudian hari.
Apa yang kami terima di lapangan hari ini, kami mendapatkan tekanan tekanan verbal.
Tekanan verbal seperti
Kami tidak mau merespon, tetap tenang, karena kami datang bukan untuk perang, kami datang untuk damai. Oke, Mas.
Doni, Mas Doni, saya tanya yang Anda concern adalah bagaimana upaya penertiban, upaya mengambil cannon ini.
Secara prosedur, tadi saya tanyakan kepada Pak Surkani bahwa prosedurnya pun juga sudah dijalankan, sudah diketahui oleh pemiliknya.
Prosedur penertiban hewan yang layak menurut Anda seperti apa?
Untuk penertiban hewan pada.
Di daerah yang saya tahu. Ada pemberitahuannya 1, 2, 3 dan ada hitungan mundur harinya.
Misalnya ada 3 hari ke depan berapa, ya langsung tiba-tiba langsung dibangun.
Fakta yang kami temukan di lapangan juga, Canon sudah berbicara dengan petugas yang coba mengambil Canon dan menawarkan diri untuk biarkan saja dia membawa ke daratan.
Akhirnya tetap dibawa dan karena berontak.
Terus karena panik gitu ya, akhirnya petugas meminta anggota resort untuk memasukkan si Cannon karena dia lebih kenal. Oke.
Ini bukan karena kesadaran saya atas permintaannya, Pak. Ini tolong-tolong dicatat.
Tolong dicatat ini berdasarkan permintaan. Oke. Dan
Apa yang terjadi di lapangan mendapat.
ini yang harus kita fair juga

Fair juga. Yang ini selama ini yang tidak terekspos itu ya, tekanannya begitu besar. Saya sangat prihatin dengan pemilik.
Oke, Mas Doni, kami juga sudah mencoba untuk menghubungi pemilik Canon, namun sampai dengan sore ini tidak memberikan statement atau jawaban.
Saya tahu Animal Defenders juga sudah menjalin komunikasi betul dengan pemilik.
Oke, apa yang disampaikan? Apakah betul memang sudah dengan sesuai kesepakatan untuk menjemput Kenan, namun tidak ada di tempat?
Kemudian tadi seperti yang dijelaskan oleh Pak Sukani ini.
Jadi ada beberapa pasal juga yang sepertinya tidak cocok seperti yang kami temukan.
Bahwa kasus gigitan dan lain-lain itu baru muncul kesaksiannya ini, ada keluar video hari ini.
Saya menanggapi video kesaksian tentang gigitan itu, dinasnya ke mana?
Kok ada anjing menggigit orang tidak diamankan anjing?
Anjingnya harusnya diawasi selama
Hari untuk membuktikan dia ada rabies atau tidak. Jadi.
Aceh ini bisa menjadi daerah yang berbahaya untuk rabies ya.
Berkembang rabiesnya kalau.
Yang menjalankan tugas dan kewajibannya.
Jangan anggap kami sebagai musuh.
Tolong digarisbawahi, jangan anggap kami sebagai musuh.
Oke, saya kembali ke Pak Surkani.
Pak Surkani masih bersama saya, Pak?
Halo, ya, Pak Surkani masih bersama saya, masih bisa mendengar suara saya, jelas?

kalau kamu masih di tengah laut di tengah laut di tengah laut di tengah laut di tengah laut di tengah laut di tengah laut ini mbak
Apakah selain adanya laporan dari warga yang menyatakan pernah mendapatkan kekerasan, pernah digigit oleh canine, ini kan kawasan wisata, pemilik resort yang ada di situ, pernah mendapatkan laporan juga wisatawan yang mengeluhkan adanya keberadaan anjing ini sehingga mengganggu atau mungkin juga menyebabkan luka seperti tadi laporan dari warga kah?
Ada Mbak. Bahkan.
Kita ada dokumentasinya.
Oke, nah untuk penertipan anjing dan juga babi yang dilarang dalam instruksi gubernur tersebut, siapa saja yang kemudian bertanggung jawab dan terlibat dalam penertiban ini sebenarnya?
Sebetulnya kita kan berjenjang nih, Mbak ya. Perintah itu dari provinsi ke kabupaten, kabupaten minta.
Pak Camat secara administratif yang punya wilayah untuk adakan pendekatan, kemudian pemberitahuan dulu kan begitu.
Jadi langkah-langkah ini sudah ditempuh malah.
Jadi kalaupun eksekusi ini adalah rentetan dari 2019 sudah kita sosialisasikan, ingat.
Dan.
Sampai pada hari ini juga si Canon itu juga tidak ada itikat untuk menggesernya atau mengevakuasinya ke mana gitu.
Oke, artinya sampai dengan hari ini usai berita yang viral tentang Canon ini antara pemerintah daerah setempat dengan pemilik Canon ini belum ada komunikasinya?
Udah, saya bahkan 3 hari yang lalu komunikasi sama si Willy itu sendiri.
Bisa begitu beritanya, begitu seperti di apa namanya, didramatisir segala macam.
Kita juga merasa juga apa namanya image-nya jadi nggak baik jadinya.
Padahal kan permasalahan ini permasalahan apa namanya sepele ya, kekeluargaan ya.
Kekeluargaan sudah kita sampaikan.
Bukan ujuk-ujuk ketika si Timo Resort punya apa kita langsung.
Brutal langsung ambil atau siksa apa itu enggak.
Pak Surkani, beberapa pihak sangat concern dengan kasus ini, bahkan berupaya untuk membawa kasus ini ke jalur hukum.
Mungkin salah satunya nanti Animal Defenders Indonesia mau menyampaikan.
Dari perwakilan pemerintah setempat, tanggapan Anda?
Ya, ini sekarang gini.
Yang dipermasalahkan si Canon.
Bagaimana dengan manusia yang korban?
Ke mana orang tua harus mengadu?
Siapa yang harus perhatian untuk itu?
Saya terakhir ke Mas Doni.
Mas Doni, Animal Defenders Indonesia, apa yang akan dilakukan oleh Animal Defenders Indonesia terkait dengan kasus ini?
Bahkan sampai jauh-jauh terbang ke Aceh untuk terlibat.
Saya kebetulan tadi satu perahu dengan Pak Surkani ini.
Beliau beberapa kali mengeluarkan kalimat provokatif kepada saya.
Saya masih ingat sekali.
Tapi saya tidak untuk merespon Bapak.
Sebenarnya sangat memalukan, Pak, kalau Bapak sebagai kepala bidang pariwisata mengeluarkan kata-kata kotor seperti tadi kepada saya.
Jadi yang saya mau himbau kepada masyarakat.
Jagalah kami yang sedang memberitahukan dengan baik.
Kami tidak datang sebagai musuh.
Tapi apa yang kami terima, kami mendapat berbagai tekanan dan persekusi verbal.
Masuk dari Bapak tadi.
Artinya Animal Defenders Indonesia apakah akan melanjutkan ini ke kasus hukum?
Karena memang di satu sisi satu hal yang menjadi satu hal adalah memang sudah ada dasar aturannya bahwa ada pelarangan untuk memelihara anjing.
Namun adanya satu hal lainnya.
Artinya upaya penertiban ini yang menjadi masalah.
Tadi terputus ya, Mbak ya.
Mungkin waktunya makin singkat.
Iya.
Saya cuma mau menggarisbawahi bahwa tadi Pak Surkani sempat melemparkan beberapa kata-kata verbal abusive.
Verbal kepada saya.
Pertanyaan saya, Mas Sepertinya akan kita tindak lanjuti ya. Kalau
Kalau masih terus berlanjut gitu.
Pak Surkani tadi mengungkapkan di dalam kapal cepat.
Saya dan teman-teman itu. Kami berenam dengan jelas.
Harusnya menjadi perhatian dari Menteri Pariwisata juga bahwa ada stafnya yang tidak melihat permasalahan dengan jernih dan malah melontarkan kata-kata yang sangat abusive.
Terima kasih, Mas Doni.
Dan juga Pak Surkani.
Atas waktunya dengan CNN.
Indonesia Connected malam hari ini.
Kita berharap tentunya walaupun ada dasar hukumnya, ada instruksi gubernurnya, ada peraturan daerahnya tidak hanya di Aceh, mungkin di daerah yang lain pun.
Namun upaya penertiban apalagi dengan dugaan menggunakan kekerasan tidak lagi terjadi pada hewan atau binatang karena juga makhluk hidup.
Bapak-bapak, selamat malam.
Kita kembali dengan informasi lain.
Ada berita soal Buna.
Rachel Vennya yang masih menghiasi pemberitaan ya.
Setelah kemarin heboh kabur dari karantina, kini Rahel diduga menggunakan plat nomor khusus pejabat negara.
Memang ada privilege-nya ya pakai RFSK. Selengkapnya usai jeda.